Ibu, Amira nggak akan pernah nyerah, Bu.
Bapak ngapain di sini?
Saya mau mencari ibu kamu.
Pak, udah dong, Pak, berhenti.
Keluarga saya miskin, Pak.
Dan sekarang Bapak pisahin saya juga sama ibu saya.
Amira, Amira, kamu dengar saya.
Dengar saya dulu.
Apa lagi yang perlu saya dengar, Pak?
Apalagi kebohongan yang perlu saya dengar, Pak?
Bapak udah bohongin saya.
Papa memang kejam, Pak.
Bapak jahat, Bapak udah bohongin saya.
Pak, jangan pernah Bapak sentuh saya lagi, Pak.
Saya juga nggak mau dengar apa pun dari Bapak.
Sekarang saya harus cari ibu saya.
Saya harus cari ibu saya.
Kita harus bicara.
Saya nggak mau dengar apa pun dari Bapak lagi.
Sekarang saya mau cari ibu saya.
Saya sendiri yang mengantar kamu ya.
Buat apa, Pak?
Kalau Bapak bisa ngelakuin semuanya pakai uang.
Bapak udah bunuh ayah saya pakai uang, Pak.
Bapak udah bisa lolos dari penjara pakai uang.
Bapak sekarang udah bisa misahin saya sama ibu saya pakai uang juga.
Dan sekarang Bapak beli saya pakai uang, Pak.
Dan sekarang apa?
bapak mau nunjukin ke saya kau
Bapak bisa nemuin ibu saya pakai uang?
Saya capek, Pak.
Saya muak sama semua uang Bapak.
Saya urus kamu lagi.
Apa semua ini adalah teguran?
Buat aku yang udah begitu bodoh dan lemah.
Sampai-sampai aku bisa luluh terhadap Prabu Wijaya.
Apa ini adalah teguran buat aku?
Karena aku udah begitu durhaka.
Dan ngelupain apa yang udah Prabu Wijaya buat terhadap orang tua aku.
Bahwa aku ini memang anak durhaka.
Seperti yang selalu Om Wisnu bilang.
Dan bahwa aku ini gak pantas berada bersama dengan orang tua aku yang aku sayangi.
Bapak.
Bunuh ayah saya pakai uang, Pak.
Bapak udah bisa lolos dari penjara pakai uang.
Bapak sekarang udah bisa misahin saya.
Sama ibu saya.
Pakai uang juga. Dan sekarang Bapak beli saya pakai uang.
Ibu saya pakai uang. Pandeglang, Pandeglang, ayo.
Prabu Wijaya.
Mengusir.
Ibu kamu sampai ibu kamu pergi ke Pandeglang.
Mira akan tetap cari ibu.
Amira akan terus cari ibu.
Amira nggak akan pernah.
Bapak ngapain di sini?
Saya mau mencari ibu kamu.
Pak, udah dong, Pak, berhenti bercandanya.
Bapak nggak jelas tadi saya udah ngomong apa sama Bapak?
Kamu sepertinya nggak suka sekali ya.
Selamat malam, Pak, Bu.
Mas turun aja ya.
punya dong pak
Makasih, Pak.
Panas banget, Pak.
Makasih, Pak ya.
Sekarang kamu lihat.
Saya sudah nggak punya apa-apa.
Saya tetap akan membantu kamu untuk mencari ibu kamu.
Dan sekarang kamu bertanggung jawab.
Untuk membayar ongkos saya di bis ini.
Bapak pikir saya butuh bantuan Bapak buat cari ibu saya?
Bapak ingat dong.
Bapak yang udah bikin ibu saya pergi secara paksa.
Kak.
Sekarang tiba-tiba Bapak mau bantu saya buat cari ibu saya.
Bapak pikir saya percaya sama Bapak?
Sampai kapan kamu mau bicara terus?
Lebih baik kamu siapkan duit kamu.
Untuk bayarin ongkos saya di bis ini, ya.
Pak, udah lah Pak.
Bapak keluar dari bis ini sekarang juga.
Bapak pergi dari sini.
Yaudah kalau Bapak nggak mau pergi,
Biar saya yang pergi.
Ya udah saya pergi.
Kenapa kamu jadi turun lagi?
Akhirnya Bapak datang dan Bapak ngerusak semuanya.
Saya merusak apa?
Kan saya sudah bilang saya akan bantu untuk mencari ibu kamu, Amira.
Saya tuh udah gak percaya lagi sama Bapak.
Bisa aja sekarang Bapak udah nyuruh ibu saya pergi dari tempat dia sekarang.
Atau Bapak akan menghalangi saya supaya saya nggak bisa ketemu sama ibu saya.
Kamu benar-benar berpikir saya akan melakukan itu semua, Mira?
Dan jangan pernah ikutin saya lagi.
Di mana lagi, Pak? Baru aja berangkat.
Besok pagi mendingan Mbak ke sini lagi.
Aku maunya ketemu sama ibu sekarang.
Aku gak mau nunggu lagi.
Bapak ngapain masih ikutin saya terus sih, Pak?
Karena kamu suka melakukan tindakan bodoh seperti sekarang ini.
Ngapain kamu ngejar-ngejar bus itu segala?
Kalau kamu ketabrak sama kendaraan lain bagaimana?
Karena itu adalah bus terakhir, Kak.
Saya harus ketemu sama ibu saya sekarang juga.
pak saya kehilangan bes itu gara gara bapak
Itu tuh gara-gara Bapak. Jadi Bapak mendingan lepasin saya, Pak.
Amira, besok pagi-pagi sekali kamu bisa lagi ke sini.
Enggak, Pak. Saya mau ketemu sama ibu saya sekarang. Pak, tolong.
Pak, lepasin ibu.
Pasti akan ditolak mentah-mentah sama Amira.
Pokoknya malam ini kita harus berangkat ke Pandeglang.
Kalau enggak, kentang sama bawang ini bakal busuk. Iya.
Amira, Amira, tunggu.
Saya nggak akan pernah mau ikut Bapak lagi.
Sudah, ikut saya dulu, ayo.
Tunggu, tunggu, tunggu. Pak.
Ngapain sih, Pak?
Sudah, kamu diam dulu ya.
Pak, maaf Pak.
Kalau nggak salah dengar tadi Bapak ingin ke Pandeglang, betul?
jangan lupa like share dan subscribe ya